Lo sabar atuh be, sebentar lagi kelar. Jangan lama-lama ah. Iya. Nah, kelar be. Bagus dah. Sekarang lo masak air gih. Ulu, katanya mau ke rumah Haji Murad, Babe. Kelamaan lu mah. Gue jadi males jalannya. Terus gimana?
Tadi pagi sih gue denger, emak ditelepon dapat pesenan. Paling
Ntar sore dia nelfon. HP kamu jangan dimatiin, Jak. Kalau lama-lama kayak emak.
Begitu. HP lo jadi matiin. Oh, seperti itu. Ojek, Bang. Jak, saya narik dulu ya. Ya. Ayo. Bang, motornya bagus juga.
Mau dijual nggak, Bang?
Itu warisan bapak saya.
Wah, padahal sayang, Bang.
Motor kayak gini banyak yang nyari.
Kalau 10 juta saya lepas dah.
Ya udah kalau gitu saya minta nomor HP abang aja deh.
Biar ntar saya cari musuhnya.
Boleh minta foto gak, Bang?
Saya lagi berantakan nih, Bang.
Maksudnya bukan foto abangnya.
Bukannya cincau ya?
Cendol manis dingin.
Kamu mau cendol?
Jadi deh, Bang.
Narik mulu lo, Pur.
Emang buat beli apaan?
Kan gue udah bilang.
Gue mau jalan-jalan.
Bandung kali aja gue ketemu Ani.
Giliran siapa yang sekarang narik?
Kontak aku ya.
Udah kelamaan berdiri di bis.
Telepon dari siapa, Bro?
Dari istri saya, Det.
Saya pikir dia lupa.
Masalah baju senam.
Barusan dia beli.
Kalau bini lu kagak jadi beli.
mestinya lu senam
Kenapa muka lu sedih?
Dia memang nggak jadi beli.
kasih ya bang
Kontrakan bekas Ani masih kosong.
Biar aku mudah naik Gojek.
Orang yang tadi bilang.
Mau ke rumah kamu nanti siang.
Emang dia tahu rumah gua?
Tahu atuh, Jak.
Kan saya yang ngasih tahu dia.
Oh iya dah, bagus.
Saya mah cuma bantu bantu aja.
Siapa tahu kan.
Saya bisa dapat persenan.
Saya kan udah ngasih tahu rumah kamu, Jak.
Nanti yang antar kuenya siapa?
Lu udah bilang laki lu belum?
Kirain emak yang mau ngasih tahu.
Mau Tati teleponin?
Buruan kasih tau ya.
Tapi Tati masih ngaduk adonan, Mak.
Biar Neng Iyo aja yang ngaduk adonannya. Ya kasih. Ya, Mak. Sanenten wasani.
Ngapa sepeda lu?
Biasa weh, turun mesin.
Gua ke bengkel sono.
Lu nggak perlu ke bengkel atuh, Be.
Saya juga masih mampu.
Ke rumah si Murad yuk.
Lu masih megang gituan aja.
Sabar atuh be, sedikit lagi.
Ojak nggak angkat-angkat teleponnya.
Ya lo telepon siapa kek?
Bilang Bang Ojak disuruh pulang.
Ih, Teh Iyo, telepon aja Kang Tisna.
Udah kelar deh.
Lu sabar atuh be, sebentar lagi kelar.
Jangan lama-lama ah.
Sekarang lo masak air, Gi.
Lu katanya mau ke rumah Haji Murad, Babe.
Kelamaan lu mah.
Gue jadi males jalannya.
Kalau gitu bilangin aja, dicariin sama Potati.
Iya, mau disuruh nganterin kue.

tapi saya udah tiba tiba
Tapi saya udah titip pesan sama Kang Entis.
Kalau ada disuruh bilangin ke Bang Ojak.
Laki lu kebiasaan.
Ada aja caranya bikin mak kesel.
Bang Ojak juga nggak tahu pasti mah kalau HP-nya mati.
HP-nya kan suka mati sendiri.
Ya benerin dong.
Kalau Bang Ojak udah pulang.
Saya pamit dulu ya, mau masak.
Mumpung belum repot.
Biar nanti cepat balik lagi ke sini.
Iya, ya udah, Neng.
Misi, Bu, Bang Ojaknya ada?
Tadi juga Potati nyariin.
Siapa tuh Potati?
Istrinya Bang Ojak.
Ya. Iya. Mari. Nyari siapa? Oh, nyari Bang Ojak, Bu. Bang.
Kalau gitu.
Telepon dulu ya, Bu. Bang Ojak nggak bisa ditelepon, HP-nya.
Ini ada nada deringnya, Bu.
Tadi nggak ada.
Oh, saya Oben yang kemarin.
Lihat motor Bang Ojak?
Ini sekarang ada di rumah Bang Ojak nih.
Bisa pulang sebentar gak?
Ya udah, kalau gitu saya tunggu ya.
Berarti HP-nya gak mati, Bu.
Tadi katanya nggak bisa ditelepon.
Potati tadi nyuruh kamu pulang.
Iya, tadi gue juga udah pulang.
Orang yang mau ngeliatin motor gue udah bawa temennya.
Ngapa lo yang senang? Kan.
Saya bisa dapat persenan.